Italia mendeklarasikan darurat nasional selama 6 bulan untuk memberikan ruang bagi pemerintah yang sedang kewalahan mengatasi serbuan imigran.
Lebih dari 31 ribu imigran dilaporkan masuk ke Italia sejak Januari 2020.
Kapal penjaga pantai Italia menarik sebuah perahu nelayan yang membawa sekitar 600 imigran di lepas pantai Sisilia menuju Catania pada Rabu waktu setempat.
Sukarelawan dari Palang Merah Italia membantu memotret dan mendata para imigran.
Serbuan imigran ke Italia membuat negara itu menerapkan darurat nasional selama 6 bulan untuk memberikan ruang bagi pemerintah yang sedang kewalahan mengatasi gelombang imigran.
Lebih dari 31 ribu imigran dilaporkan masuk ke Italia sejak Januari 2020.
Kebanyakan imigran datang dari Pantai Gading, Pakistan, Mesir, Tunisia, dan Bangladesh.
Mereka biasanya dibawa kapal-kapal penyelundup manusia.